Cantik sekarang gimana? Baik-baik aja kan? Ya, tadi pas Ana pergi sih Cantik udah tenang kok, Kak. Yaudah kalau gitu sekarang juga aku ke sana ya. Ya, Kak Edo, semoga berhasil ya, Kak. Kak Edo, Ana mohon, Kak Edo itu harus menyelesaikan permasalahan.
Permasalahannya secepat mungkin, Kak, sama Indi. Soalnya, Kak, di rumah itu lagi banyak masalah, Kak. Ana tuh nggak mau kalau Indi tuh menambah beban pikiran Mama, Kak.
Selamat malam, cantik.
Mama juga mau tidur nih.
Di, aku nggak apa.
Dari sini sebelum kamu.
enggak indi enggak
Apa? Serahin Cantika.

Kita nggak pernah nikah, jadi cantik itu.
Dia milik aku.
Aku bukan milik kamu. Ini.
Aku datang ke sini bukan pengen ngerebut si cantik. Tapi aku mau.
Aku mau kita berdua tuh sama-sama merawat si Cantik.
Cantik. Tolong dong, Di. Cantik itu anak kita berdua, milik kita berdua. Ini tolong, tolong, tolong buka.
Indi. Aku kangen sama dia, aku pengen ketemu sama dia, Indi.
Tolong buka pintu ini. Di. Enggak, udah.
Pergi, udah pergi. Kamu tuh bohong, pergi.
Enggak, Indi, enggak.
Enggak.
Nggak percaya.
Karena semua kata-kata.
Cuma bohong, tau gak? Cuma bohong.
Tolong Bi, aku mau ketemu sama si Cantik.
Indi, tolong buka pintu, Indi. Enggak, Dok. Udah kamu pergi sana urusin Kava. Kamu suka banget kan sama dia, ngapain ngurusin aku sama si cantik? Si cantik nangis kan dari
Ketemu sama aku.
Tolong buka pintu ini. Nggak usah GR kamu, Do. Nggak usah GR.
Cucu sayang, jangan nangis ya. Di.
Diam kamu, diam.
Ini. Di dalam buka.
Pergi kamu udah.
Saya tolong! Tolong, Edo pergi kamu! Di! Pak, mau ngapain, Pak? Pak, tolong, Pak. Tolong, dia mau nyulik anak saya, Pak, tolong. Ah,
Pak, bukan saya pencuriga, Pak.
Tapi dia Pak penculiknya, Pak.
Ini bukan pintunya.
Buka pintu, Kindi.
Mawar, udah kamu jangan nangis.
Udah mama capek.
Kamila ingin masalah ini selesai.
Cukup sampai di sini dan tidak pernah ada lagi.
Aku sependapat dengan kamu.
Kita harus menyelesaikan masalah ini.
Karena aku nggak mau masalah kita bertumpuk-tumpuk, Mila.
Dan aku ingin kamu tahu.
Tolong izinkan Kamila untuk bicara lebih dahulu.
Kamila dari tadi sudah berpikir.
Dan Kamila sudah memutuskan.
Kamila ingin berpisah dari Kak Fadil.
Sekarang cincin ini udah gak ada artinya lagi.

Selamat pagi, Bu Kamila.
Untuk memantau perkembangan janin ibu.
Iya, dokter, silahkan.
Kok nggak datang?
Gak mungkin saya nggak datang untuk melihat calon anak saya kan, dokter?
Tuh rewel banget deh.
Tiap malam Mama nggak bisa tidur, tau nggak?
Wah, gimana sih?
Udah ya, udah ya, sayang.
Sayang diem ya. Sayang.

Ya ampun, cantik.
Cantik, kamu Mama bawa ke dokter ya.
Kita ke dokter ya sayang ya.
Udah tenang ya, kamu jangan rewel.
Ya sayang, kita ke dokter.
Ya ampun, Mama nggak punya uang, cantik. Mama tinggal

Gimana nih?
kenapa perasaan gua gak enak ya
Jangan.
Ini kan nomor telepon tempat hotelnya Indi menginap.
Kenapa sih dia nelfon aku lagi?
Waalaikumsalam, Ana. Ini aku Indi.
Iya, Andi ada perlu apa lagi?

Cantik dia dengan rewel.
Atau supaya dia bisa minum ASI.
Atau kamu mau suruh aku jadi babysitter si cantik?